Fah, kan udah dibilang jangan keluar dulu.
Mau ke mana lu sekarang, ah?
Lu mau sembunyi dari kita? Gak bakalan bisa.
Cepat tunjukin di mana Nathan.
Pengen tahu lu Nathan ada di mana?
Eh, kalau lo bertiga pengen tahu Nathan di mana, lawan dulu kita berdua.
Baru lo bisa tahu di mana Nathan.
Tadi Astrid telepon kamu ya?
Itu Astrid temen aku bukan?
Cuman tadi pas begitu aku angkat, langsung ditutup.
Oh ya udah deh, kalau gitu aku telepon balik deh.
Kamu sekarang tuh harus istirahat.
Kamu gak usah temenan lagi sama dia.
Kenapa, Mas? Aku nggak boleh temenan sama Astrid?
Emangnya ada apa sama dia?
Kan sekarang yang terpenting adalah.
Kalau kita ketemuan, termasuk sama suami kamu.
Kan kamu baru keluar dari rumah sakit.
Kamu tahu nggak?
Kalau suami kamu akan batasi pertemanan kita.
Aku tuh gak mau.
Kehilangan teman sebaik kamu.
Kamu gak usah mikir yang enggak-enggak.
Yang paling penting sekarang kesehatan kamu.
Setelah itu kamu istirahat.
Gimana sih?
Pak, Bapak tuh gimana sih?
Ya, lu gimana sih?
Tadi teman saya nggak sengaja, Bang.
Maaf ya bang ya.
Lo tuh gimana sih?
Bukannya bilang ada orang depan gue?
Lu sendiri yang jalan gak ngeliat-liat.
Kenapa jadi nyalahin gue sih?
Gue gak dibantuin lagi.
Lo emang beda banget ya, Sal.
Sama cewek-cewek yang gue kenal.
Itu ada apaan ya, Nat?
Oh, mau lihat?
Aduh, kalian kalau misalnya mau nyari masalah.
Jangan ajak-ajak Afifah dong.
Afifah, suara lu pelanin dikit.
Ntar ketahuan gimana?
Pokoknya gue mau keluar.
Tunggu dulu, Fah.
Keadaan belum aman.
Bau deh badan gue.
Nah, ini nih cewek yang lari tadi nih.
Mana si Budi sama si Adit?
Ya elah, cepet jawab.
Kak Budi, Kak Adit.
Loh, kok lu balik lagi?
Siapa yang nyariin?
Ini cewek polos banget sih ya.
Eva, kan udah dibilang jangan keluar dulu.
Mau ke mana lo sekarang, ah?
Lu mau sembunyi dari kita?
Cepat tunjukin di mana Nathan.
Pengen tahu lu Nathan ada di mana?
Eh, kalau lo bertiga pengen tahu Nathan di mana, lawan dulu kita berdua.
Baru lo bisa tahu di mana Nathan.
Ayo Kak Budi, semangat.
Adit, go Kak Budi.
Wah, kuat juga gue.
Percuma badan lu gendut.
Top, gak sia-sia gue punya temen kayak lu. Mending cabut.
Cabut.
Bang, aduh. Aduh.
Nyariin? Ngapain juga mereka nyariin kita?
Pasangan fenomenal itu emang banyak yang kepoin, Sal.
Dede, sini, sini. Kalian suka permen gak?
Nah, lihat tuh kakak-kakak itu tuh.
Nah, kakak-kakak itu mau bagiin kalian permen tuh. Banyak banget.
Samperin ke sana tuh.